Emak kapan datang?
Idan teh tega.
Kalau nggak ada emak, Ronaldo teh siapa yang urus?
Sama anak sendiri begitu Idan mah.
Idan teh ada bisnis, Mak.
Mau pulang besok.
Memangnya ada masalah apa?
Masalah sama kamu.
Atau masalah sama kerjaan?
Ini teh urusan Idan sama Neneng.
Mama gak usah perlu tahu atuh, Mak.
Udah, Mak, Idan pamit.
Kasian emak teh sama kamu.
Kamu teh tidak berubah.
Sepi-sepi saja, pada ke mana mereka?
Tapi ya sudahlah.
Pasti malaikat sudah mencatat langkah kaki saya.
Sampai ke rumah Yoyo untuk sebuah kebaikan.
Semoga berbuah pahala.
Cerita jurik itu cuma karang-karangannya Ujang.
Jadi orang jangan penakut.
Berarti kamu berempat cuma diisengin sama Ujang?
Tapi memang waktu itu sih serem bener, Mak.
Coba seandainya emak ada di sana.
Pasti emak akan mengira jurik beneran, Mak.
Kalau emak ada di sana.
Mana berani Ujang ngisengin.
Sih, Mak.
Sedikit lagi mak selesai.
Kamu gantian nyuci.
sana dulu ya
Sana dulu, ya. Saya ada.
Dengar, rumah mewah yang kamu tawarkan memang batal dijual.
Tapi saya sedih bukan karena nggak jadi dapat uang.
Saya sedih karena banyak menasihati Sobri.
Tapi sekarang malah saya sendiri yang salah kaprah.
Dulu saya pernah bilang sama Sobri.
Semakin kecil kita berharap.
Semakin kecil kemungkinan untuk kecewa.
Kemarin saya banyak berharap dan hasilnya apa saya sangat kecewa.
Kalau apa-apa jangan memikirkan hasil.
Saya malah memikirkan hasil, Pak.
Sepertinya saya harus mulai belajar menasehati diri sendiri.
Ketimbang menasehati orang lain.
Insya Allah besok atau lusa.
Akan ada rumah mewah yang akan dijual.
Pak, saya mah udah gak mikirin itu.
Sekarang saya jalanin aja.
Yang banyak belum tentu bagus.
Yang sedikit belum tentu jelek.

Nah.

Ini uang 2.500.000 pinjaman dari kantor desa.
Dede cantik taruh di tabungan ya.
Berapa perkiraan biaya syukuran nikah kita?
Kalau Maeros sama Bapak.
Nggak ngizinin kita nikah di rumah.
Kita nikah di KUA aja.
Nanti biar Asobri yang cari info.
Gimana caranya nikah di KUA.
Ngobrolnya kita lanjutin nanti aja ya.
Nanti sore Asobri tunggu tempat biasa.
Kalau begitu Asobri balik dulu ke kantor.
Assalamualaikum Dede cantik.
Emak di mana?
mak di mana
Mungkin teh ada di kamar, A.
Nanti salamnya Aa Dede sampein ya.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.